Kita beralih ke informasi lain.
Dalam satu bulan terakhir, Badan Narkotika Nasional atau BNN.
Bea Cukai dan TNI Angkatan Laut mengungkap peredaran narkoba.
Dari tiga lokasi, yaitu Aceh, Riau, dan juga Kalimantan.
Dari pengungkapan kasus ini, BNN berhasil menyita barang bukti
Kg sabu dan 60 ribu butir ekstasi.
Satu orang tersangka diamankan pihak Badan Narkotika Nasional.
Dari hasil pengungkapan peredar narkoba dari tiga lokasi selama bulan Agustus.
Selain itu, BNN juga mengamankan 114,9 kg sabu dan 60 ribu butir ekstasi.
Dari 21 orang yang ditangkap, satu di antaranya merupakan anggota DPRD Langkat.
Ke-21 pelaku berasal dari 4 sindikat asal Malaysia yang beroperasi di wilayah Riau.
Mereka memanfaatkan jalur laut untuk menyelundupkan narkotika dari Malaysia ke Indonesia.
Sementara itu, dari seluruh sabu yang berhasil disita,
Ditemukan sejumlah sabu jenis ice blue.
Sabu ini memiliki kualitas terbaik di dunia.
Itu masih bentuk kristal.
Ya, masih bentuk belum dalam bentuk serbuk.
Ini mungkin baru kali ini yang bisa kita dapatkan.
Total barang bukti 30.000 butir ekstasi.
Jadi total barang bukti yang disita.
Sebanyak 114,9 kg sabu dan ekstasi sebanyak 60.000 butir.
Dengan pengungkapan ini BNN setidaknya menyelamatkan lebih dari 634.
Anak bangsa dari penyalahgunaan narkotika.
Kalau ancaman yang akan kita kenakan di sini.
Dikenakan pasal 114 ayat 2.
Dan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Tentang narkotika dengan ancaman maksimal pidana mati.
Masuknya sabu jenis ini merupakan bagian persaingan antar sindikat narkoba.
Untuk merebut konsumen di Indonesia dan wilayah lainnya.
f rizal jakarta
Rizal, Jakarta.